Kamis 7 September yang lalu, lini masa media sosial ramai merayakan hari ulang tahun Gus Dur ke-77.
Satu hari berselang, tagar ultah Gus Dur masih menduduki trending topik di tanah air.
Bicara soal sosok Gus Dur memang tidak bisa lepas dari humor, kemudian perjuangan terhadap nilai demokrasi dan kemanusiaan.
Khususnya kelompok minoritas yang terdiskriminasi.
Hal inilah yang membuat Gus Dur selalu dikenang dan ajarannya terus mengema hingga saat ini.
Presidents. The first one is crazy about women. The second one is crazy about fortune. The third one is truly crazy. The fourth
Myself is driving people crazy.
Ya, humor memang tidak bisa dilepaskan dari sosok Presiden keempat Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Sebagai orang yang hidup dalam tradisi pesantren, sejak kecil Gus Dur memang sangat lekat dengan humor.
Bahkan saat menjadi presiden, selera Gus Dur terhadap humor, musik, dan gayanya yang santai dan jauh dari kata formal tetap mendominasi.
Meskipun tengah menghadapi masalah politik yang sangat berat.
Dengan jargon gitu aja kok repot.
Gus Dur terbiasa memandang persoalan yang berat menjadi suatu hal yang ringan-ringan saja.
Orang besar akan selalu dikenang walau telah tiada.
Hingga 8 tahun sejak kepergiannya, publik selalu mengenang kiprah, pemikiran dan
Perjuangan Gus Dur.
Selama hidupnya, Gus Dur berjuang menegakkan demokrasi, kemanusiaan, dan pluralisme.
Sikap hidup dan laku perjuangan Gus Dur juga disampaikan oleh Presiden Jokowi saat menghadiri Haul Gus Dur Desember 2016 yang lalu.
Selama hidupnya Gus Dur selalu mengingatkan kita bahwa negara Republik Indonesia adalah milik kita bersama.
Milik kita bersama.
Dan bukan milik perseorangan.
Karena itu harus dikelola dengan konstitusi.
Dengan aturan konstitusi.
Bukan dengan yang lainnya.
Saya percaya Gus Dur pasti gemes.
Kalau melihat ada kelompok, sekelompok atau orang-orang yang meremehkan konstitusi.
Yang mengabaikan kemajemukan kita.
Yang memaksakan kehendak dengan aksi-aksi kekerasan.
Saat menjadi ketua umum pengurus besar NU, Gus Dur mendukung Pancasila sebagai asas tunggal.
Namun Gus Dur tetap kritis terhadap pemerintahan Orde Baru dengan berjuang menginginkan terciptanya proses demokratisasi.
Penegakan hak asasi manusia, dan kebebasan berpendapat.
Presiden Gus Dur juga mengakui Konghucu sebagai salah satu agama resmi.
Dan menetapkan Hari Raya Imlek sebagai libur nasional.
Namun karir politik Gus Dur sempat tercoreng saat ia dimakzulkan oleh parlemen pada tahun 2001.
Kamis 7 September yang lalu, lini masa media sosial ramai merayakan hari ulang tahun Gus Dur ke-77.
Sehari berselang, tagar ultah Gus Dur masih menduduki trending topik tanah air.
Perbedaan mengiringi hidup Gus Dur, termasuk perbedaan soal hari lahirnya.
gus dur pernah membeberkan perihal kekejaman
Perihal tanggal hari lahirnya.
Tapi Gus Dur tak pernah repot kapan ia lahir dan berapa usianya.
Aneh tapi nyata ya, sang ibu pun tidak tahu kapan persis tanggal lahir seorang Gus Dur.
Terlepas dari kontroversi dan warisan pemikirannya, Gus Dur tetaplah sesosok manusia Indonesia biasa.
Yang mencintai keluarga sama seperti dia mencintai tanah airnya.